Maaf lama, Pak. Ya.
Jadi bagaimana Mas Afif mengenai proyek kita?
Untuk sementara, menurut pertimbangan saya secara pribadi,
Lebih bagus kita fokus kepada proyek yang sudah jalan.
Jadi kita tidak perlu untuk membuat project baru.
Kok nggak ada?
Ini Kak, mau ngecek perkembangan pembangunan restorannya Radit.
Ya ini juga bisa sih ya. Ini juga.
Juga bagus tuh. Oh, lucu.
Dicuekin sama mama kamu sendiri.
Antar kita ketemu Bella.
Sekarang kamu kasih tahu Raina.
Di mana tempat tinggal Bella?
Aku nggak tahu.
Kamu jangan bohong, kamu pasti tahu.
Kasih tahu. Macem.
Saira.
Kok lantainya basah sih?
Ya Allah, Bu Saira sih, Pak.
Ini airnya sampai pada keluar loh, Bu.
Saya sampai kepleset tadi.
Siva, Siva, udah yuk, yuk.
Udah ya, Bu.
Udah ya, Bu.
Ya, mau dibawa ke mana?
Udah ya.
Ya, anak pintar ya.
Ya, Bella, kamu pakai celemek ini.
Hari ini kamu sudah bisa langsung bekerja.
Tugas kamu mencuci gelas dan piring ini.
Ya, makasih, Pak.
Pak Afif ya?
wah selamat siang pak
Oh, selamat siang, Mas Raffi.
mengenai bisnis kita batu bara di kalimantan
Batu bara di Kalimantan.
Ah, coba saya pelajari dulu.
Saya lihat dulu ya.
Cappuccino satu ya.
Udah itu aja, Pak. Iya, ya.
Saya sudah pelajarin semuanya.
Tapi kalau menurut saya untuk plan ini kita lakukan untuk next project.
Lebih bagus kita fokus dengan plan kita yang sekarang yang sudah berjalan dan kita maksimalkan.
maaf pak saya ke toilet sebentar ya
aduh masih banyak lagi
Banyak sekali ya makanan yang gak disentuh tamu.
Sayang banget kalau dibuang.
Cuman ini makanannya sayang banget ya kalau dibuang.
Soalnya masih lengkap gini, masih bagus.
Itu banyak makanan yang belum dimakan.
Bahkan belum diapa-apain sama tamunya.
Masih bersih dan bagus kok.
Emangnya boleh dibawa ya, Mbah?
Awalnya aku dan anak-anak lain juga suka bawa.
Kalau gitu aku bawa aja deh ke rumah.
Mama kan sekarang makannya banyak.
Nanti sampai rumah aku hangatkan lagi.
Oh iya maaf, bisa bantu dulu clear up gak?
Ambilin piring-piring kotor di meja biar aku yang bersihin mejanya.
Soalnya ini udah jam makan, pasti banyak pelanggan yang datang.
Dompet aku mana ya?
Ah, kayaknya ketinggalan di rumah lagi nih.
Saya nggak sengaja.
Kalau jalan tuh liat pakai mata dong.
Perut saya jadi sakit nih gara-gara ditabrak sama kamu.
Maaf, Mbak, saya kan nggak sengaja.
Lagian tadi Mbak kan yang nabrak saya.
Saya manajer di sini.
Kalau boleh tahu ada masalah apa ini, Bu?
Pegawai Bapak tuh nabrak saya.
Sampai perut saya sampai sakit kayak gini.
Sebagai ganti ruginya, dia harus bayar biaya pengobatan perut saya.
Tenang saja, Bu.
Kami akan bertanggung jawab dan mengganti semua kerugian Ibu.
Maaf lama, Pak.
Jadi bagaimana Mas Afif mengenai proyek kita?
Untuk sementara, menurut pertimbangan saya secara pribadi,
Lebih bagus kita fokus kepada proyek yang sudah jalan.
Jadi kita tidak perlu untuk membuat project baru.
Kok nggak ada?
Mbak, saya nggak ngambil.
saya gak ambil dompet mbak
Mbak jangan tuduh sembarangan.
Gak mungkin dompet saya hilang gitu aja.
Pasti kamu nih yang ngambil.
Iya, benar itu Bella.
Afif, kenapa dia bisa ada di sini?

Jangan pergi, Bella.
aku harus kejar bella
tak ada kesalahan tufiq

kisah karlos lagi
Gak akan membiarkan dia pergi lagi.
Aku gak mau kehilangan kamu lagi, Bella. Semenjak kamu pergi,
Sekarang akhirnya aku menemukan kamu dan aku gak mau kehilangan kamu lagi.
Di saat hati tak berdaya. Aku mohon kamu berhenti, Bella.
Aku ingin ketemu sama kamu, ingin bicara sama kamu.
Kenapa kamu harus muncul sekarang, Afif?
Setelah aku berjuang melupakan kamu dan terbiasa hidup sendiri tanpa kamu.
Sudah cukup penderitaan yang kamu dan keluarga kamu berikan untukku.
Aku gak akan mau hidup dalam keadaan seperti itu lagi.